Di tengah kembali melonjaknya kasus positif COVID-19 di Indonesia maupun di berbagai negara,
Maka anjuran untuk mengenakan masker rangkap kembali digencarkan.
Hal ini pertama kali disampaikan oleh Pusat Pengendalian dan Pencegahan Penyakit Amerika Serikat atau CDC AS.
Bagi orang-orang yang aktif bepergian karena pekerjaan, tenaga medis, dan juga masyarakat umum yang belum divaksin dan beraktivitas di ruang publik.
Imbauan tersebut kemudian diteruskan oleh Rumah Sakit Universitas Indonesia melalui unggahan di akun Instagramnya.
RSUI menyarankan agar masyarakat menggunakan masker rangkap yang terdiri dari masker medis dan masker kain, juga mengikat simpul tali masker.
Menggunakan masker ganda supaya hasil lebih efektif, maka pemakaiannya tidak sembarangan.

Kita harus menggunakan masker medis terlebih dahulu sebagai lapisan pertama karena efikasi untuk penyerapan atau mencegah partikel masuk lebih tinggi dibandingkan dengan masker kain.
Nah, memegangnya pun kita juga harus di bagian talinya, tidak boleh menyentuh bagian luar masker maupun bagian dalam masker.
Kemudian lipat masker menjadi setengah bagian untuk memastikan bahwa masker tersebut atau masker medis ini presisi dipasang pada bagian muka kita.
Menjadi seperti ini.
Lalu dipasang ke muka atau ke bagian wajah kita.
Dan dirapatkan di bagian logam dan dipastikan tidak ada celah rongga supaya tidak ada virus yang bisa masuk ke dalam saluran pernapasan kita.
Setelah sudah dipastikan rapat, maka dilanjutkan dengan masker kain.
Nah, masker kain ini digunakan menjadi lapisan kedua.
Berfungsi sebagai lapisan yang merapatkan atau mengencangkan.
Supaya dipastikan tidak ada rongga yang dapat masuk ke dalam saluran pernafasan kita dan virus ataupun bakteri dapat dicegah.
Beda jenis masker maka beda pula tingkat efikasinya.
Sementara apabila kita menggunakan masker bedah dilapisi dengan masker kain, maka tingkat efikasi penahan partikel batuknya meningkat.
Menjadi 85,4%.
Sebenarnya penggunaan masker double ini direkomendasikan oleh CDC.
Jadi dalam website CDC disampaikan bahwa saat ini memang kecenderungannya terutama termasuk di Indonesia ya.
Di Indonesia kecenderungannya trennya sedang naik.
Dan ada penelitian yang dilakukan oleh
Dan ini dipublikasikan dalam Morbidity and Mortality Weekly Report dengan autornya adalah John Brooks.
Di situ kami mencoba mempelajari dan mengadaptasinya di RSUI.
Penggunaan masker ganda tidak hanya menambahkan lapisan kain pelindung, tetapi juga mengencangkan atau menghilangkan celah pada bagian masker yang tidak pas.
Semakin tebal lapisan, maka tingkat efikasinya akan semakin tinggi.
Namun penggunaan masker rangkap juga harus dilakukan dengan tepat, yaitu tidak dalam kondisi longgar.
Putri Fatsudi, Imam Muhairib, Jakarta.